Gue bakal bongkar kebohongan ini.
Eh, kamu ke sini ada apa ya?
Aku mau minta uang 500 jutanya.
Ah, 500 juta.
Aduh, ampun.
Duit apa itu 500 juta? Tante kok lupa sih, Tante? Tante kan nyuruh aku buat bikin Reva kecelakaan sampai Reva meninggal. Oh, no, no, no, no, no. Tante nggak pernah ya. Mama nyuruh gue.

Bukannya papi harusnya di rumah sakit ya? Iya, tadi Adriana kabur. Papi nyari sana sini, ternyata Adriana pindah rumah sakit dan
Kabur, Pi. Itu orang emang bener.
Bener ya. Terus sekarang gimana? Pi mau nemuin dia ke rumah sakit?
Ya iyalah. Papi nggak bisa tenang, sayang, kalau papi nggak ngeliat.
Dengan mata kepala sendiri keadaan Adriana sekarang.
Tapi kan sekarang udah malam dan papi juga kayak udah capek banget.
Mendingan Reva temenin aja ya. Tapi kan kamu pasti capek lah.
Ini Bapak sama Non Reva mau nyusul Nyonya Adriana.
Kamu jaga rumah ya.
Mendingan sekarang lo langsung telepon Reva.
Bilang sama dia kalau lo udah di depan rumahnya dia.
Sayang, kamu cantik banget ya malam ini.
Ya Allah, Pi.
Rupi, gimana dong, Reva lupa ganti baju lagi.
Kamu cantik banget dengan gaun ini.
Kayak papi ngeliat mami kamu yang muda.
Ih, Papi bisa aja.
Cuma kan Reva gak enak dong.
Masa ke rumah sakit pakai gaun?
Gak apa-apa lah.
Namanya juga rumah sakit.
Rumah sakit kan tempat semua orang.
Kumpul dengan segala macam kostum.
Ada yang datang yang nggak pakai sepatu.
Ada yang pakai sarung.
Bahkan ada yang pakai baju pengantin datang ke rumah sakit.
Iya juga sih, Pi ya.
Kalau istilah kata mah.
Musibah itu gak tahu ya Pi kapan datangnya.
Kamu ngomongnya pakai musibah mah.
Kayak Surti aja.
Aku nggak sadar, Pi.
Oh iya, gimana dinner kamu?
Ketemu sama orang tuanya Boy.
sampai jumpa pak
Sebenarnya sih papi pernah ketemu sama orang tuanya Boy.
Terutama mamanya Boy ya, Marisa.
Waktu itu papi nganterin Adriana.
Nah, Adriana kan waktu itu menjadi model tuh.
Mama Marisa itu tahunya kalau papi ini adalah ayahnya Adriana.
Bukan ayahnya kamu.
Karena waktu itu dia membintangi sebuah iklan.
Nah, di iklan itu diperlukan seorang talent.
Yang belum menikah.
Reva juga pernah sih Pi ketemu sama mamanya Boy sebelum dinner tadi.
Waktu itu mamanya Boy pergi ke rumahnya kita.
Terus tapi Adriana gak bolehin Reva nyamperin namanya Boy.
Dia sih alasannya karena takut ketahuan.
Kalau misalnya dia ternyata udah punya suami, udah punya anak.
Mungkin dia takut dituntut kali ya, Pi.
tapi robeamu satu nih
ya yang kamu minta
Boy, boy. Yuk, yuk, yuk. Kita pergi. Bentar dulu, Ma. Ada apa sih sebenarnya?
Aduh, Boy, kamu harus temenin mama ke rumah sakit. Ayo.
Adriana sakit, Boy, kasihan. Yuk. Aduh, Ma. Ini kan udah malam, Ma. Iya, tapi tenang aja, kamarnya.
Adriana tuh VIP, jadi kita boleh datang kapan aja. Tapi Adriana itu butuh istirahat, mah. Justru.
Adriana itu butuh dijenguk sama kamu cuman sebentar nggak apa-apa kok. Yuk. Mana ya, Maya? Aduh.
Kamu jangan punya pikiran macam-macam. Udah, cuma sebentar aja ngeliat Adriana.
Buat semangatnya. Ya, semangatin Adriana ya. Oke. Aduh, ayo dong, mau dong. Duh, Ma gimana ya?
Mama kenapa sih care banget sama Adriana?

Sok. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo, mami, papa. Ayo. Assalamualaikum. Reva. Hah? Lah, katanya lagi dirawat di rumah sakit. Kok ada di sini? Mana penampilan yang pembantu banget.
Tante kok ada di rumah, Tante? Maksud Angel teh apa ya?

Emangnya mesti keluyuran malam-malam gitu? Emangnya saya ini kupu-kupu malam gitu?
Sehat? Oh, ya iyalah sehat. Sehat, alhamdulillah sehat walafiat. Kenapa gitu? Tadi pagi Tante bilang.
sama aku di rumah sakit sekarang sehat gimana sih tante ya ya ya ya tante lupa kalau tante itu tadi ya tante yang nah god terus nih
Tante lupa kalau tante itu tadi sore baru keluar dari rumah sakit.
Gue yakin banget kalau gue udah dikadalin.
Nih orang pasti bukan mamanya Reva kan?
Gue bakal bongkar kebohongan ini.
Eh, kamu ke sini ada apa ya?
Tante, aku mau minta uang 500 jutanya aku.
500 juta.
Aduh, ampun, itu ampun.
Duit apa itu 500?
Kok lupa sih, Tante?
Kan nyuruh aku buat bikin Reva kecelakaan sampai Reva meninggal. No.
No, no, no. Tante gak pernah ya nyuruh nyuruh kamu nyelakain Reva ya.
Ih, Tante malah cuci tangan ya.
Yaudah kalau tante gak mau ngasih 500 juta aku.
Sih aku gak apa-apa.
Nanti aku bakal laporin tante ke polisi supaya tante dihukum.
Abis itu dihukum pancung.
Aduh, aku pancung.
Yaudah deh Tante, kalau gitu aku pulang aja.
Jangan pulang dulu.
Aduh, tolong dong jangan.
Saya tuh nggak bersalah.
Saya tuh gak pernah nyuruh kamu nyelakain Non Repa.